Dua dari tiga terdakwa kasus penipuan Biro Perjalanan Umroh First Travel telah divonis.
Direktur Utama First Travel Andika Surachman divonis 20 tahun penjara.
Sementara istrinya Anissa Hasibuan yang menjabat sebagai Direktur First Travel divonis 18 tahun penjara.
Satu, menyatakan terdakwa 1 Andika Surachman dan terdakwa 2 Anissa Desvitasari Hasibuan.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana bersama-sama.
Melakukan penipuan dan pencucian uang sebagai perbuatan berlanjut.
Dua, menjatuhkan pidana kepada terdakwa 1 Andika Surachman dengan pidana penjara selama 20 tahun.
Dan kepada terdakwa 2 Annisa Desvitasari Hasibuan dengan pidana penjara selama 18.
Vonis Anissa Hasibuan lebih ringan dari tuntutan jaksa yang menuntutnya hukuman 20 tahun penjara.
Hakim juga memvonis pasangan suami istri ini masing-masing membayar denda 10 miliar rupiah.
Andika dan Anissa terbukti melakukan penipuan perjalanan umroh dan melakukan pencucian uang dari uang jemaah umroh.
Pencucian dilakukan dengan mengalihkan setoran calon jemaah ke sejumlah rekening, termasuk rekening pribadi Andika, Anissa, dan Kiki Hasibuan.
Yang dibelanjakan terdakwa untuk membeli sejumlah aset pribadi.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa. Oleh karena itu, dengan pidana penjara selama
Terima kasih ya.
Oke, dengan selesainya pembacaan putusan, maka sidang perkara ini selesai.